Sebelum sidang dibuka, ayah Mirna, Darmawan Salihin, sempat meminta maaf kepada publik atas tutur katanya selama jalannya persidangan.
Menurutnya perilakunya adalah reaksi normal seorang ayah yang kehilangan anaknya secara tidak wajar.
Darmawan pun meminta agar majelis hakim mendengarkan tuntutan jaksa penuntut umum dan memvonis Jessica seberat-beratnya.
Karena kasus yang menimpa Mirna memiliki sejumlah kesamaan dengan kasus pembunuhan lainnya yang melibatkan sianida.
Ya begini aja lah Om, intinya yang pertama minta maaf yang sebesar-besarnya pada seluruh masyarakat.
Yang kelihatan Om ini tidak santun, bicaranya arogan, dan seterusnya.
Karena emosional, namanya ayah kehilangan anak.
Coba aja, orang tua mana yang anaknya kalau dibunuh begitu terang-terangan.
Nggak tahu alasannya, nggak jelas lagi. Dia bilang nggak apa-apa tuh saya nggak bunuh.
Ya, jadi ini hari mudah-mudahan jaksa memberikan yang terberat lah ya.
Karena ini sudah fakta, sudah menjadi konsumsi publik yang luar biasa sampai dunia loh.
Makanya negara kita ini yang tercinta ini Indonesia harus yakin ya.
Bahwa ini nggak asal tebak, tembak aja nih si Jessica salah nggak? Ini pasti.